Seorang wanita asal Demak, Jawa Tengah.
Dibekuk tim Jatanras Polda Jawa Tengah.
Lantaran menipu beberapa warga.
Dengan modus meminjam uang.
Tersangka sendiri diduga menggunakan gendam atau hipnotis.
Sehingga mampu meraup uang dari korbannya.
Dalam aksinya, modus DR adalah berpura-pura.
Meminjam uang kepada korban.
Dengan jaminan sertifikat tanah.
Dan sejumlah perhiasan emas.
Korban pun seketika mengikuti permintaan tersangka.
Yang diduga menggunakan ilmu hipnotis atau gendam.
Setelah mendapat uang dari korban,
Korban sendiri baru tersadar selang beberapa hari.
Setelah mengetahui bila sertifikat dan perhiasan emas.
Milik tersangka yang digunakan sebagai jaminan.
Palsu dan imitasi.
Untuk mempengaruhi korban.
Yaitu dengan iming-iming akan digantikan emas.
Atau digantikan sertifikat.
Sementara yang merupakan ritual.
Itu adalah kalau sudah kenal.
Dia menyampaikan bahwa dia bisa memberikan.
Orang tersebut dimudahkan rezeki.
Dengan upaya-upaya ritual.
Dari hasil penyelidikan sementara,
Terungkap bila tersangka.
Sudah beraksi sejak tahun 2010.
Enam warga yang keseluruhan.
Telah memberikan uang kepada tersangka.
tersangka akan dijerat pasal tiga ratus tujuh puluh delapan
dan atau tiga ratus tujuh puluh dua kuhp
Dan atau 372 KUHP.
Tentang penipuan yang ancaman hukumannya.
4 tahun penjara.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.